Presiden Jokowi menjanjikan jika angka kasus COVID-19 turun akan ada relaksasi kegiatan masyarakat pada pekan depan.
Faktanya kasus memang turun, namun tes juga turun pada pekan ini.
Untuk mengulasnya sudah bergabung bersama kami Tri Yunis Miko.
Epidemiolog dari Universitas Indonesia, dan Makian Jibril, Satgas COVID-19 Jawa Timur.
Halo, selamat malam Bapak-bapak.
Selamat malam, Mbak Dea.
Saya mau ke Pak Makian dulu, ini di Jawa Timur.
Jawa Timur juga masih tinggi angkanya, bahkan hampir semuanya zona merah ya Pak ya?
Iya, benar Pak.
Jadi per kemarin dari gugus pusat kan ada 33 kota atau kabupaten di Jawa Timur yang masuk zona merah.
Tapi ini juga berseiring dengan penemuan kasus yang cukup tinggi.
Kalau dilihatkan kasus kita di Jawa Timur itu bahkan tanggal 14 itu sampai 8.000 kasus.
Karena memang seminggu terakhir ini memang khusus ya di Jawa Timur itu mencapai.
86.412 atau setara dari dua kali lipat standar WHO.
karena di jawa timur itu standar mingguannya empat puluh empat ratus tujuh puluh sembilan
Tapi angka itu konsisten atau di minggu ini ada yang turun sedikit atau signifikan mungkin turun tesnya di Jawa Timur?
Itu kalau mingguan ya.
Kalau harian memang kita lihat ini selalu trennya itu kalau lagi weekend.
Sabtu Minggu itu turun.
Kalau kita lihat di Jawa Timur sih kalau hari-hari biasa.
Antara sekitar 14.000 sampai.

Kalau weekend biasanya memang cuma 5.000, 6.000 seperti itu. Jadi memang di akhir-akhir pekan itu biasanya memang jumlah testing.
Itu karena administrasi laboratorium atau ada hal lain?
Jadi memang kita lihat ya, satu ya laboratorium itu kan yang kerja juga manusia.
Mereka istirahat.
Sehingga beberapa laboratorium itu tidak banyak buka Sabtu Minggu.
Terus yang kedua juga dari segi faskes atau pelayanan kesehatan.
Ada juga yang satu minggu tidak buka.
Sehingga sampling tidak dilakukan seperti itu.
Dan yang ketiga mungkin juga ada kemungkinan adanya delay dari input data.
Dengan tesnya dilakukan di weekend tersebut.
Tapi karena sistem data kita New All Record itu kan sangat ini ya, sangat integrated.
Dan itu yang diinput sangat banyak.
Ya, kadang-kadang itu kita lihat tiba-tiba testing harian tuh turun.
Terus tiba-tiba naik gitu.
Pak Tri, ini 1,5 tahun dilanda pandemi.
Kita masih punya beberapa kendala.
Anda melihatnya mulai dari sistem, mulai dari mungkin laboratorium yang di weekend jumlahnya juga turun.
Tes spesimennya, Anda melihat ini secara keseluruhan bagaimana?
Ya, menurut saya jumlah tesnya meningkat ya.
Dari mulai satu laboratorium litbang, kemudian 4, 19.
Kemudian sekarang sudah ratusan lab yang bisa memeriksa PCR COVID begitu.
Dari mulai kemampuannya 10.000, 20.000, 100.000.
Sampai sekarang kemampuan lab kita mampu memeriksa 300 ribu, Mbak.
Jadi menurut saya ada kemajuannya.
300 ribu itu sebenarnya cukup.
Kalau lihat target WHO adalah 270 ribu tes.
Sekarang di Indonesia sudah 300 ribu mampu memeriksa spesimen COVID-19.
Nah, bukan itu saja sekarang.
Masalahnya adalah kita mampu 300 ribu, tapi yang di masyarakat yang periksa swab antigen tidak dikonfirmasi dengan PCR.
Meskipun mereka sudah lapor ke puskesmas semua.
Jadi semua kasus yang probable.
Atau dengan swab antigen tidak ditindaklanjuti oleh puskesmas untuk diperiksa PCR-nya.
Ini maksudnya apa begitu?
Jadi saya bertanya dalam hati ini maksudnya apa begitu.
Dibiarkan mereka probable dan tidak dilaporkan di dalam surveillance COVID-19.
Ini sebenarnya kegagalan surveillance COVID.
Oleh karena itu, surveillance COVID yang ditangkap sekarang.
Kemarin 38 ribu, sekarang 49 ribu.
Jadi menurut saya kemampuan surveillance itu belum menangkap seluruh kasus yang ada di masyarakat.
Kalau menangkap seluruh kasus yang ada di masyarakat, saya yakin kalau semua yang swab antigen diperiksa, sehari kita mungkin se-Indonesia 100.000, Mbak.
Tidak 49 ribu, seratusan ribu begitu.
Jadi menurut saya ya.
Kalau surveillance-nya tidak mampu menangkap kasus dengan benar di masyarakat,
Bagaimana mungkin menurunkan kasus COVID di masyarakat.
Sekarang ini adalah puncak tertinggi.
Jadi saya sudah mengamati dari awal kasus pertama.
Saya sudah melakukan assessment di semua provinsi di Indonesia.
Kemudian potensinya pada waktu itu bulan Februari tahun dua.
2020 potensinya kita kemasukan kasus COVID cukup besar.
Tapi bulan Februari tidak ada laporan.
Kemudian begitu bulan Januari, bulan Maret tanggal 4.
Kemudian ditemukan kasus pertama.
Dan kemudian bercepat berkembang dari puluhan, ratusan, ribuan, sekarang puluhan ribu kasus COVID di Indonesia.
Bahkan prevalennya saya terlibat pada survei-survei.
Prevalen di provinsi kalau ada yang provinsi Bali.
Dilakukan survei, seroprevalensi survei.
Orang yang terinfeksi COVID-19 kemudian di Jakarta.
Dan saya melakukan di seluruh Indonesia.
Di Bali dilakukan pada bulan Desember tahun 2020 ke bawah.
Kemudian di Indonesia, saya dan peneliti dari UNAIR, peneliti UI,
Peneliti Unhas melakukan penelitian bersama seluruh Indonesia.
Di 17 provinsi, di 69 kabupaten.
Dan menemukan bahwa prevalensinya itu sudah cukup besar.
Jadi saya lihat yang di Jakarta dilakukan bulan Maret 2021.
Kalau saya penelitiannya bulan Desember 2020.
Sampai Januari.
Jadi penelitian saya bebas dari vaksinasi.
Tapi yang Jakarta masih ada orang yang divaksinasi.
Kemungkinan akan memberikan yang bias sedikit lah.
Tapi bisa diabaikan.
Jadi bayangkan kecepatan pertambahan prevalensi COVID.
Di Indonesia itu betapa tingginya.
Pada Maret dua ribu.
Jadi akibat dari adanya varian baru.
Pertambahan kasusnya begitu banyak.
Dan sekarang adalah puncak-puncaknya.
Dan itu harus disertai dengan vaksinasi.
Menurut saya tidak seperti Amerika sekarang.
Jadi wajar kalau di Amerika kasusnya turun.
Kemudian di Rusia juga kasusnya turun.
Kalau mau wabah ini selesai.
Atau berkurang lah paling tidak.
Jadi kalau wabah ini dibiarkan dengan apa adanya.
Tanpa ada percepatan vaksinasi.
Tanpa ada upaya-upaya pembatasan sosial.
Sekarang sudah benar dilakukan pembatasan sosial.
Atau PPKM darurat yang berat begitu.
Kemudian dengan pembatasan yang besar-besaran.
Hanya pada sektor esensial yang diperbolehkan.
Menurut saya baru bicara dengan RW.
Kemudian Pak Lurah.
Mereka bersyukur sekali bahwa PPKM darurat ini benar-benar bisa mengurangi kasus yang ada di masyarakat.
Baru kasus yang ada di masyarakat loh.
Belum di rumah sakit.
Rumah sakit sekarang semua penuh.
Kasus di masyarakat.
Sekarang kalau kemarin itu yang meninggal hampir sehari dua kali pengumuman masjid.
Di RW saja ada meninggal sehari dua orang begitu sehari.
Sekarang saya sudah mendengar, saya jaranglah pengumuman masjid itu.
Jadi seminggu paling dua kali.
Jadi itu sangat berkurang.
Tapi itu belum cukup untuk mengurangi penderita yang ada di masyarakat.
Baik, belum cukup ya Pak?
Sampai tanggal 25 pun belum cukup untuk mengurangi kasus yang ada di masyarakat.
Dan itu tidak dilaporkan dalam surveillance.
Kalau Satgas COVID Jawa Timur bagaimana?
Ini banyak pasien yang sudah mengantongi hasil swab antigennya ini positif.
Semasif apa Satgas COVID-19 di daerah kemudian mengonfirmasi hasil positif itu dengan real time PCR?
Ya, baik, Mbak. Jadi memang kalau di ini ya, di Jawa Timur sendiri kita lihat memang ada disparitas yang besar.
Antara kapasitas kota besar seperti Surabaya.
Sisanya tersebar di seluruh kota dan kabupaten.
Sehingga memang untuk beberapa kota kabupaten yang kapasitas PCR-nya itu masih kurang dari 1.000 per hari.
Memang rata-rata mereka kadang-kadang tidak mempertimbangkan KMK dari Kemenkes ya.
Zona C gunakan kasus antigen sebagai dasar untuk melakukan isolasi.
Asalkan gejala itu ringan atau tanpa gejala.
Tapi kalau misalnya memang dia butuh hospitalisasi di mana pasien ini memang harus dibuktikan dengan RT-PCR.
Baru itu mendapatkan prioritas.
Tapi kalau di kota-kota besar, insya Allah lalu ketika antigen positif langsung di follow up dengan PCR.
Karena di lapangan dengan PCR yang terbatas, biasanya pasien itu tidak sabar itu nunggu hari.
Dari apa PCR-nya.
Di daerah-daerah kabupaten-kabupaten yang kecil itu PCR bisa masih keluar.
Sampai 2 hari gitu kalau misalnya sedang overload.
Daerah mana saja Pak Makian yang laboratorium real time PCR-nya masih menjadi perhatian atau yang lama begitu hasilnya?
Ya, ini kalau kita lihat dari kapasitas harian ya.
Dari 47 lab kita ada Kabupaten Pamekasan, Pacitan, Batu, Trenggalek, Bojonegoro, Ponorogo, dan Nganjuk.
Kapasitas hariannya itu semuanya di atas 500, di bawah 500 per hari.
Jadi mereka memang dengan kapasitas yang terbatas yang didulukan untuk PCR memang orang-orang yang masuk di rumah sakit.
Sedangkan yang apa namanya yang antigen positif biasanya memang tetap isolasi di rumah karantina dari daerah masing-masing.
Tapi tetap diperlakukan sebagai positif seperti itu.
Baik, kapasitas tes real time PCR-nya masih ada beberapa daerah yang masih kecil begitu ya.

pak tri ini kan berapa
Ya, maksimal 1.000. Pak Tri, ini kan.
Jika kasusnya turun terus, meskipun kita juga belum bisa membuktikan apakah ini turun karena memang penularannya berkurang atau tidak.
Tapi setidaknya jika angkanya turun akan ada relaksasi dari restriksi aturan PPKM ini.
Saran Anda kepada pemerintah?
Jadi saya sudah menjalankan kepada pemerintah bahwa kasus yang ada di masyarakat harus dihitung.
Walaupun itu probable, tetap hitung probable.
Covid, bukan kasus yang lain begitu.
Kalau kita mau real ya bahwa itu kasus COVID.
Kemudian kasus yang ada di rumah sakit atau kasus confirm dihitung menurut saya.
Kalau kita tak mau tahu masalah besarnya COVID di Indonesia begitu.
Jadi menurut saya itu outcome.
Jadi yang mati dan sakit harus dihitung. Itu yang pertama.
Yang kedua, upaya-upaya penanggulangannya juga harus diukur.
Ada indikator upaya-upaya penanggulangan.
Upaya-upaya partisipasi masyarakat juga harus diukur.
Apa yang pakai masker, berapa kerumunannya itu, jumlah kerumunannya harus diukur.
Kalau tidak diukur, namanya itu bukan intervensi.
Jadi bagaimana kita tahu bahwa PPKM darurat itu berhasil kalau tidak ada indikatornya?
Setahu saya ya, PPKM darurat itu dilaksanakan karena rumah sakit penuh.
Karena banyak pasien yang dirawat di rumah di masyarakat.
Tapi itu sayangnya tidak diukur.
Saya tahu ya di masyarakat diukur.
Tapi dikumpulkan di kelurahan, desa, kecamatan, kabupaten, cuma untuk angka saja.
Tapi tidak sebagai angka surveillance gitu.
Jadi menurut saya kemudian pemerintah cuma mengumumkan jumlah kasus confirmnya.
Tidak mengumumkan jumlah kasus probable-nya.
Tidak mengumumkan berapa yang mati karena kasus probable-nya.
Hanya mengumumkan yang mati karena kasus confirmnya.
Jadi yang mati karena kasus confirmnya juga sudah cukup banyak, Mbak.
Saya sedih mendengar ya sekarang yang mati itu di atas 1.000.
Bayangkan kita sudah kalah perang dengan kematian setiap hari itu 1.000.
Jadi menurut saya pemerintah ini gagal.
Dalam perang terhadap.
dalam perang terhadap covid sembilan belas
Tentunya ini menjadi perhatian pemerintah.
Kasus-kasus probable ini harus dikonfirmasi ya.
Dites lagi baik yang sakit maupun yang sudah meninggal dunia.
Dan tentunya tadi dari Satgas COVID-19 Jawa Timur ternyata tidak semua wilayah punya kapasitas mengetes real time PCR yang cukup tinggi.
Terima kasih Pak Tri dan juga Pak Makian sudah bergabung bersama kami pada malam hari ini.
Terima kasih, Mbak.